Mantan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti memenuhi panggilan Kejaksaan Agung.
Sejak Jumat pagi ia diperiksa sebagai saksi atas kasus impor garam pada periode 2016.
Sebelumnya, Juni lalu Kejaksaan Agung telah meningkatkan perkara ke tahap penyidikan.
Lalu, 21 perusahaan importir garam mendapat kuota impor senilai sekitar 2 triliun rupiah.
Namun impor ini tanpa memperhitungkan stok garam lokal dan industri yang tersedia.
Akibatnya, garam industri menjadi melimpah.
Saya ingin dan ingin berpartisipasi dalam ikut serta menjernihkan atau memberikan pendapat dan pandangan.
Dan juga apa yang pernah saya ketahui sebagai Menteri Kelautan dan Perikanan.
Tapi tentu persoalan di Kementerian Kelautan dan Perikanan adalah tentang perlindungan para petani garam.